Baik, kita akan masuk informasi tentang pemilu, pemirsa.
Kali ini tentang Ketua Tim Kampanye Nasional Jokowi Ma'ruf.
Yaitu Erick Thohir menghadiri acara Millennials di Makassar, Sulawesi Selatan.
Erick mengajak para mahasiswa untuk terus membangun bangsa dan negara lewat karya.
Benar sekali. Sementara itu calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto.
Menyambut kedatangan seorang pendukung yang berjalan kaki dari Tegal, Jawa Tengah.
Prabowo setelah itu berkunjung ke Kampung Baduy di Lebak, Banten.
Hadir sebagai pemateri aktivis milenial di sebuah hotel di kawasan Panakukang, Makassar, Kamis siang.
Erick Thohir berbagi pengalaman bersama ratusan mahasiswa.
Para mahasiswa tidak hanya berasal dari Makassar, tetapi juga dari Palu,
Korban bencana gempa bumi, tsunami, dan likuifaksi.
Sebagai mantan ketua INASGOC Asian Games 2018,
Ia mengajak mahasiswa untuk terus membangun bangsa dan negaranya.
Event Asian Games bagi Erick baginya adalah kegiatan mengangkat harkat.
Dan martabat Indonesia ke dunia internasional.
Erick pun diminta generasi muda menjadi ujung tombak pembaruan bagi Indonesia di masa depan. Nah, kita harapkan mereka itu ya jadi produser, jangan jadi konsumer. Kita mengharapkan tadi generasi muda Indonesia.
Menyambut kedatangan Rahman, pendukungnya yang berjalan kaki dari Tegal, Jawa Tengah.
Ke kediamannya di Jalan Kertanegara, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Pada pertemuan singkat itu, Prabowo sempat berdiskusi dan berjanji akan mengunjungi kediaman Rahman di Tegal.
Usai bertemu Rahman, Prabowo selanjutnya melakukan kunjungan ke wilayah Banten.
Untuk bertemu suku Baduy di Desa Kanekes, Leuwidamar, Lebak, Banten.
Dalam kunjungannya ini, Prabowo berbicara dengan tokoh adat setempat.
Dan melihat langsung kondisi Desa Adat Baduy.
Prabowo yang tidak banyak meladeni pertanyaan wartawan.
Hanya menegaskan jika dirinya menargetkan untuk menang.

Untuk Pilpres 2019, terdapat lebih dari 6.000 pemilih suku Baduy luar.
Yang masuk dalam daftar pemilih tetap di desa.